Entah apa yang ada di benak perempuan ini yang dengan santainya berjalan di tengah jalan tanpa menghiraukan kendaraan di sekitarnya.
Sontak, aksi wanita bercadar hitam yang diketahui merupakan warga Jogorogo Ngawi itu menjadi viral di media sosial setelah sejumlah pengguna jalan merekam dan mengunggahnya.
Akibatnya, lalu lintas menuju kawasan wisata Talaga Sarangan macet dengan antrean kendaraan sepanjang 3 km.
Sejumlah warga tampak berusaha membujuknya agar menepi, tetapi tidak dihiraukan.
Setelah berkali-kali dibujuk warga dan petugas, akhirnya ia menepi.
Saat diamankan polisi, wanita itu mengaku nekat berjalan di tengah jalan karena memiliki masalah asmara.
Terjadi ada.
Seorang perempuan pergi ke Sarangan sama pacarnya.
Ternyata mungkin terjadi cekcok sama pacarnya.
Akhirnya perempuan itu ditinggal di Sarangan.
Setelah sempat diamankan di kantor Polsek Plaosan, perempuan tersebut akhirnya diserahkan ke pihak keluarga.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.